Bunga harian pinjaman online legal resmi turun 50%.
Asosiasi Fintech Pendanaan Indonesia atau AFPI memutuskan bunga pinjol turun dari 0,8% menjadi 0,4%.
Pihak AFPI menyatakan meski keputusan ini berat untuk pelaku industri.
Namun pihaknya perlu melakukan penyesuaian produk serta manajemen resiko.
Aturan ini menyusul imbauan Otoritas Jasa Keuangan sebelumnya yang meminta penyelenggara pinjol legal dapat memberikan bunga pinjaman yang murah pada masyarakat.
Dengan begitu dapat membantu masyarakat memenuhi kebutuhannya dan menekan masyarakat dari jerat pinjol ilegal.
Dan untuk membahas lebih dalam terkait penurunan bunga harian pinjaman online legal ini,
Kita sudah terhubung dengan Ivan Tambunan, Ketua Bidang Hukum Etika Perlindungan Konsumen Asosiasi Fintech Pendanaan Indonesia.
Selamat pagi, Bang Ferdi.
Baik, Bang Ivan, terima kasih sudah bergabung dengan kita pagi ini.
Langsung saja kita bahas beberapa persoalan terkait pinjol ini.
Ini sepertinya efek dari gaduh pinjol yang kemarin sempat menghebohkan.
Kita ingin tahu dulu bagaimana kemudian pelaku industri pinjol legal.
Khususnya ya untuk merespon penurunan suku bunga harian pinjol legal ini.
Persen, Bang, cukup besar begitu. Ini berat katanya.
Ya, jadi gini Bang Ferdi, pertama saya perlu sampaikan dulu.
Di Asosiasi Fintech Pendanaan Bersama Indonesia, kita menaungi pinjol-pinjol legal ya.
Nah, ini pinjol legal ini menyasar segmen yang berbeda-beda.
Bang Ferdi. Ada contohnya yang menyasar segmen produktif.
Persen dari pinjaman kita itu untuk pinjaman produktif.
Itu bunganya sekitar 18% per tahun.
Atau 1,5% per bulan.
Nah, ini jauh di bawah tingkat maksimal suku bunga pinjol ya.
Yang kemarin diturunkan dari 0,8% jadi 0,4% per hari.
Jadi yang produktif tadi sekitar 1,5% per bulan atau 0,05% per hari, jauh di bawah.
Tapi memang ada juga segmen pinjol legal yang menyasar segmen loan.
Cash loan ini kita menyasar consumer loan untuk tiket size yang kecil-kecil bagi unbanked.
Masyarakat unbank, masyarakat yang belum mendapatkan layanan perbankan.
Nah, ini memang tiket price-nya mungkin sekitar 1 jutaan.
Tenornya hanya sekitar satu bulan.
Dan bunganya tadinya sebelum diturunkan mencapai 0,8% per hari.
Nah, kita kan dapat atensi ya.
Dapat atensi dari Bapak Presiden Jokowi dan juga Bapak Menko Polhukam.
Terkait maraknya pinjol ilegal.
Juga dari Ketua OJK ya, Ketua Dewan Komisioner OJK.
Sehingga setelah kami berkoordinasi, dari industri berpikir ini saatnya genting.
Untuk kita turunkan.
Turunkan bunga agar ada pembeda yang clear.
Antara yang legal dan ilegal.
Nah, tentu efeknya.
Yang tadi Bang Ferdi sampaikan ya.
Ini turun 50%.
Buat teman-teman kita yang main di segmen cash loan,
Tentu ini juga berat.
Tapi kita bergandeng tangan.
Untuk periode ini kita coba dulu.
Walaupun applicable untuk semua pemain pinjol.
Kita coba, kita mau lihat dalam sebulan ke depan.
Gimana efeknya dengan bunga yang turun 50% ini.
Mungkin itu dulu, Bang Ferdi.
Efek apa yang ingin disasar?
Dari penurunan hingga 50% ini.
Apakah hanya sebagai pembeda dari pinjol ilegal?
Atau ada dasar lain begitu?
Mungkin dasar yang paling utama kita mau bisa meningkatkan layanan ya.
Yang tadinya mungkin kalau bunganya 0,8%.
Itu terlalu berat.
Sehingga terlayani juga nggak sebanyak itu.
Sekarang dengan 0,4%.
Harapannya masyarakat merasa lebih ringan.
Dan lebih banyak lagi yang bisa terjangkau.
Itu saya rasa yang paling utama, Bang Ferdi.
Tapi kemudian yang kedua.
Kita juga mau make sure ada pembeda ya.
Yang tadi ada pembeda.
Ini penting agar masyarakat itu nggak lagi memilih pinjol-pinjol yang ilegal.
Sebab kalau memang dari
Lebih bagus yang legal.
Mau ngapain pakai yang ilegal?
Karena selama masih ada demand ya.
Terhadap pinjol ilegal.
Maka pinjol ilegal itu akan terus ada.
Kita berantas seperti apa pun.
Kalau ada demand-nya.
Itu akan tetap ada.
Makanya kita bergandeng tangan pemerintah.
Gimana caranya kita bisa create more literacy ya.
Financial literacy buat masyarakat.
Nah, ini salah satunya dengan pricing.
Kita komunikasikan pricing kita turun.
Jadi jangan lagi pakai yang ilegal.
Tapi fokus ke yang legal.
Baik, Bang Ivan.
Ini penting kemudian diketahui masyarakat.
Karena ada tudingan publik yang mengatakan bahwa pinjol ilegal dan legal ini soal ilegalitas di OJK saja begitu ya.
Tapi kalau kemudian untuk biaya pelayanan, bunga, dan juga bagaimana etika saat penagihan pun juga hampir mirip begitu.
Nah, ini yang kemudian perlu statement yang lebih tegas begitu bahwa pembeda dari pinjol legal dan ilegal ini bukan hanya soal penurunan bunga saja begitu, Bang Ivan.
Untuk biaya pelayanan bagaimana?
Ini juga akan sama atau juga turun?
Ya, terkait ini saya to be honest, saya nggak setuju kalau ada pandangan bahwa pinjol ilegal dengan pinjol legal itu mirip-mirip.
Pinjol legal itu terikat dengan aturan.
Ada aturan POJK 77 ya dari otoritas.
Ada juga selain itu pedoman perilaku dari AFI.
Nah, apa sih yang membedakan dengan adanya aturan tersebut?
Satu, dari sisi akses data.
Kalau pinjol ilegal, semua data di mobile phone pengguna diambil.
Ya. Kalau di pinjol legal nggak bisa.
Sekarang di restrict hanya kamera, microphone, location.
Itu satu akses data.
Mengenai tata cara penagihan.
Ya, memang nggak ada yang sempurna, masih ada hal-hal yang perlu ditingkatkan.
Tapi kalau yang legal itu terikat dengan pedoman perilaku yang mengatur etika penagihan.
Itu yang kedua.
Etika penagihannya pun berbeda.
Dan tenaga penagihnya harus bersertifikasi.
Jadi ada pendidikan, ada sertifikasi yang dilakukan untuk pinjol-pinjol legal.
Jadi jelas beda.
Nah, tadi terkait layanan yang Bang Ferdi sampaikan.
Perlu saya klarifikasikan bahwa bunga yang tadi turun.
Itu termasuk seluruh biaya-biaya.
Mau itu namanya bunga, mau itu namanya biaya layanan, biaya admin, provisi.
Apa pun itu namanya digabungkan selain biaya keterlambatan.
Dan nggak pernah memang.
Kita perbolehkan pinjol legal untuk menagih ada namanya bunga.
Itu supaya bisa meningkatkan ininya ya.
Sekalipun bunganya di cap.
Bang Ferdi karena memang udah disatukan.
Oke, udah all in begitu ya Bang Ivan.
Oke, Bang Ivan, kita ingin pastikan kapan kemudian penurunan bunga ini berlaku.
Dan berapa lama untuk evaluasi uji coba?
Jadi penurunannya itu akan berlaku mulai tanggal 5 November ya.
Kita putuskan kan hari Jumat kemarin diputuskan.
Tapi kita kasih masa peralihan ya, masa peralihan selama 2 minggu kepada anggota API.
Karena memang kita perlu siapkan.
Dari sisi sistem, dari sisi administrasi.
Itu perlu kita siapkan. Tapi mulai tanggal 5 itu mulai berlaku.
Dan berlaku masa evaluasinya satu bulan kemudian.
Artinya satu bulan ini akan diuji coba dulu.
Apakah kemudian efektif begitu ya?
Sudah menjadi sebuah solusi yang win win bagi masyarakat dan juga pemberi pinjaman.
Terakhir Bang Ivan, bagaimana koordinasi industri fintech legal ini?
Dengan otoritas terkait dalam memberantas keberadaan pinjol ilegal.
Dan aturan aturan main yang keluar dari etika etika ini.
Apa kemudian langkah langkah cepat yang dikoordinasikan?
ya kita bekerja
Kita bekerja dengan erat ya dengan OJK.
Baik itu dari Direktorat Fintech maupun dari SWI ya.
Satgas Waspada Investasi.
Sehingga kalau ada pinjol-pinjol ilegal.
Ada aduan yang masuk ke kami.
Dan sampaikan agar diblokir melalui waspada investasi.
Bekerjasama dengan Kominfo.
Nah, itu yang nomor satu.
Nomor dua, Bang Ferdi, tentu kami dengan otoritas.
Terus melihat gimana caranya kita bisa.
Literasi masyarakat, ini kita bareng-bareng sama OJK ya.
Baik industri maupun pemerintah.
Gimana caranya kita bisa terus.
Terus dorong agar masyarakat paham.
Pinjol itu yang ilegal itu lebih banyak mudaratnya.
Dan agar masyarakat tidak terjerumus ke sana.
Nah, itu yang jadi yang kedua literasi ya.
Kita banyak lakukan program-program.
Dan webinar lain-lain.
Untuk bisa meningkatkan literasi masyarakat.
Kemudian yang terakhir tentu dari sisi OJK.
Sebagai regulator dan pengawas kami.
Mereka juga melihat perkembangan industri.
Contoh ini kita lagi ada pembahasan amandemen POJK 77 ya.
Itu OJK dengan API juga banyak berdiskusi.
Gimana caranya kita bisa buat industri ini lebih sehat lagi.
Tujuannya kalau industrinya lebih sehat.
Praktek praktek yang dilakukan pinjol ilegal itu makin jauh.
Makin jauh dari pinjol legal.
Tadi kan Bang Ferdi bilang mirip-mirip.
Walaupun kalau menurut saya jauh ya.
Nah, semakin jauh ini pembedanya makin jauh.
Sehingga masyarakat pun nanti akan makin jelas.
Nah, ini contoh bunga turun ini kan juga hasil diskusi ya, Bang Ferdi.
Terutama kemarin itu ada atensi.
Dari presiden.
Dan dari Menko Polhukam.
Dan dari Ketua Dewan Komisioner.
Nah, itu kita tingkatkan lagi koordinasinya.
Mungkin seperti itu, Bang.
Ada subsidi nggak Bang Ivan dari pemerintah?
Tidak ada ya.
Memang saya rasa nggak pada tempatnya untuk ada subsidi.
Tapi kemarin ini waktu awal awal COVID.
Itu kan ada dana PEN ya, Bang Ferdi ya, ada dana PEN.
Nah, pemulihan ekonomi nasional.
Itu bunga kecil disubsidi pemerintah.
Dan itu disalurkan juga melalui beberapa bank.
Bekerja sama dengan fintech platform.
Itu yang terjadi subsidinya.
Tapi bukan yang.
Memang bukan yang untuk sifatnya cash loan.
Oke, baik Bang Ivan.
Ini kemudian menjadi kabar baik ya.
Untuk masyarakat khususnya yang bisa mengakses pinjol legal.
Dan juga masyarakat yang tidak bisa mengakses perbankan secara leluasa.
Untuk mendapatkan kebutuhan keuangan mereka.
Dan kita berharap dengan adanya kebijakan seperti ini.
Juga meringankan, memudahkan.
Dan juga praktik praktik ilegal dan yang merugikan kedua belah pihak ini.
Tidak terjadi lagi.
Terima kasih Bang Ivan Tambunan.
Ketua Bidang Hukum Etika Perlindungan Konsumen Asosiasi Fintech Pendanaan Indonesia.
Selamat pagi, selamat beraktivitas.
terima kasih bang ferdi
Bang Ferdi.